Langkah Indonesia melaju ke putaran final Piala Asia U23 2024 tentunya akan ditentukan malam ini melalui laga melawan Turkmenistan.
Lalu bagaimana peluang timnas untuk lolos?
Sudah bergabung bersama kami ada Roni Pangemanan, pengamat sepak bola.
Halo, selamat sore Bung Roni, apa kabar?
Selamat sore Iqbal, ya kabar baik, saya ada di Stadion Manahan Solo.
Harus lebih awal kita harus masuk di sini karena perlu saya lapor.
Kan Presiden Jokowi mau datang, bawa Pak Jokowi.
Jadi kita itu memang harus betul-betul mengikuti protap yang ada.
Jadi pertandingan masih 3 jam, kita sudah harus standby. Begitu, Iqbal.
Baik, berarti bisa sekalian untuk melakukan live report untuk CNN Indonesia juga di sini, Bu Roni ya.
Oh iya, suatu kehormatan. Saya ada di stadion ini. Ini luar biasa ini bagi CNN ini.
Baik, baik Bu Roni, Bu Roni, berbicara soal apa yang akan kita lihat bersama nanti malam.
Nah, melihat kemenangan yang meyakinkan timnas atas China Taipei Sabtu lalu.
Bagaimana Anda melihat penampilan yang akan disajikan oleh timnas?
Melawan Turkmenistan nanti malam.
Mengingat bahwa Turkmenistan sendiri ini kalau di atas kertas ternyata kalau saya tidak salah ini justru di atas Indonesia, apa betul itu?
Ya, kalau melihat kita menang dengan 9 gol dan Turkmenistan hanya menang dengan 4 gol.
Lawan China Taipei memang ada perbedaan.
Ya. Kelas kita memang di atas China Taipei.
Tapi kita tidak boleh terbuai, tidak boleh terlena dengan hasil kemenangan itu.
Mereka harus menang dalam pertandingan ini.
Kalau kalah mereka out.
Kita memang diuntungkan ada dua hal.
Pertama kita bermain di kandang di Stadion Manahan Solo.
Tentunya support yang luar biasa dari penonton ini akan mengganggu bagi konsentrasi pemain-pemain Turkmenistan.
Kedua, kita diuntungkan juga dengan hanya butuh hasil imbang untuk lolos.
Karena secara agregat gol kita lebih bagus ya.
Lebih 5 gol dibandingkan dengan Turkmenistan.
Namun kita tidak boleh menganggap enteng lawannya.
Harus fokus dalam pertandingan ini.
Jadi kita tidak boleh buang-buang peluang juga.
Karena salah satu masalah pemain-pemain kita saat menang melawan China Taipei kemarin banyak membuang-buang peluang.
Artinya finishing touch dari pemain-pemain kita yang harus tetap ditingkatkan.
Kemarin itu ada 16 on target.
Yang kita dapatkan cuma 9 gol.
Mestinya kan 16 gol dari 31 tembakan yang dilakukan pemain-pemain Indonesia.
Jangan terulang lagi melawan Turkmenistan.
Pasti Turkmenistan belajar.
Mereka nonton semua kemarin.
Ketika kita menang melawan China Taipei.
Dan mereka tahu.
Di mana letak kekuatan kita, kelemahan kita.
Pasti mereka akan pelajari.
Terutama pelatih mereka, Ahmed.
Dia sudah mengatakan.
Dia sangat salut dengan STY.
Namun mereka sekarang ya harus bisa menang melawan pasukan STY.
Tidak ada pilihan lain.
Jadi mereka akan bermain terbuka.
Mereka akan habis-habisan melawan Indonesia.
Kalau tim Indonesia sendiri harus fokus.
Tapi kalau misalnya yang patut diwaspadai dari tim Turkmenistan ini seperti apa?
Ya.
Perlu diwaspadai.
Kalau melihat mereka punya pemain yang mencetak 3 gol ke gawang China Taipei.
Ini pemain yang berbahaya.
Punya skill, punya kemampuan yang luar biasa.
Menjadi tugas bagi pemain-pemain belakang kita.
Terutama Elkan Baggott dan Rizky Ridho untuk bisa mematikan pergerakan dari Samamet ini.
Bukan hanya sama Ahmed.
Tetapi mereka punya Omoruk.
Kemudian mereka punya Safarov.
Ya, Arslan Safarov.
Pemain nomor punggung 10.
kalau sam ahmed ini kan pemain nomor punggung sebelas
Jadi ada tiga pemain yang perlu diantisipasi oleh pemain-pemain Indonesia.
Untungnya kita punya gelandang-gelandang yang lebih bagus secara kualitas dibandingkan dengan gelandang-gelandang yang ada di Turkmenistan.
Jadi ini keunggulan kita.
Marjaner, Marcelino Ferdinand, Arkan Fikri dan Witan Sulaiman itu saya lihat lebih bagus.
Yang kalau melihat membandingkan dengan pertandingan antara Turkmenistan lawan China Taipei dan kita melawan China Taipei, ini kita bagus dibandingkan dengan mereka.
Namun keunggulan ini tidak.
Boleh kita anggap, sekali lagi anggap remeh.
Apakah ini artinya, Bung Roni, bahwa nantinya Sintayong ini akan menggunakan formasi yang sama seperti menghadapi saat melawan Cina Taipei pada beberapa hari yang lalu?
Ya, itu yang menjadi kita agak berpikir di sini.
Apakah the winning team dari Shin Tae-yong melawan Cina Taipei akan dia pertahankan?
Atau ada perubahan atau rotasi.
Karena biasanya Shin Tae-yong itu dari satu pertandingan ke pertandingan kedua atau pertandingan ketiga nantinya.
Ini kan cuma dua pertandingan.
Selalu ada perubahan-perubahan satu dua pemain.
Tapi menurut saya, Iqbal, lebih bagus di babak pertama pertahankan the winning team melawan China Taipei.
Ernando Ari di bawah Mistar, di kanan Rio Fahmi, di kiri ada Pratama Arhan, Elkan Baggott sama Rizky Ridho, dua bek tengah.
Kemudian ada empat gelandang, Witan di kanan, Marcelino ada di kiri, Arkan Fikri bersama dengan Ivar Jenner.
Pemain depan kita itu Sananta Ramadan akan bermain dengan Rafael Struick.
Itu komposisi terbaik.
Sebelum ada pergantian-pergantian pemain di babak kedua yang harus dilakukan oleh STY.
Tapi kalau harus berubah, saya pikir itu kan semua ada otoritas ada di STY kalau dia ingin berubah satu dua pemain.
Saya pikir itu, Iqbal.
Oke, Bung Roni, jadinya kalau menurut Bung Roni sendiri melihat apa yang sudah dipersiapkan Sintayong terhadap timnas U23 Indonesia.
Apakah Bu Roni yakin bahwa timnas Indonesia ini akan memenangkan pada laga kali ini?
Iya, kemarin mereka latihan di Sriwedari ya, 18.25.
Mereka latihan dan ada sistem organisasi yang dilakukan oleh STY.
Saya pikir kalau kita menang, saya yakin di atas kertas kita akan menang.
Tapi sekali lagi, anak-anak tetap harus fokus bermain.
Kita bermain normal aja, menikmati permainan.
Jangan banyak membuat kesalahan-kesalahan.
Sifat egois dari pemain harus dibuang.
Jangan terlalu egois bermain untuk menunjukkan bahwa saya hebat.
Harus bisa bermain sebagai sebuah tim.
Kalau kita bermain seperti ini, kita bisa menang di atas 2 gol.
Melawan Turkmenistan.
Asalkan bermain dengan baik.
Bermain dengan bagus terutama dalam permainan passing-passing kita.
Jangan salah-salah passing lagi.
Tapi saya pikir ya, kalau bicara soal pemain-pemain kita dibandingkan dengan Turkmenistan,
Kita bisa atasi mereka.
Karena STY juga kemarin mengatakan bahwa mereka bisa menjadi juara grup dan lolos ke Qatar tahun depan.
Jadi ada rasa optimis dari STY dengan tim asuhan dia bahwa mereka bisa menang melawan Turkmenistan.
Optimis dari Bung Ropan sendiri kenapa hanya 2 gol bukan 9 gol seperti waktu melawan China Taipei?
Kalau melihat kan kita ini bermain dalam posisi yang lagi bagus unggul.
Tidak perlu terlalu banyak-banyak gol.
Kalau kita bisa menang dengan 5-6 gol kan disyukuri bonus itu.
Karena lawan juga ini termotivasi.
Mereka tidak punya pilihan.
Pilihan mereka adalah menang.
Kalau seri apalagi kalah kan out Turkmenistan.
Makanya saya pikir bagi kita itu 1-0 aja cukup, 2-0 aja.
Yang penting kita menang.
Karena kita kan butuh imbang aja sebenarnya.
Baik, Bu Roni.
Tentunya kita lihat bersama-sama bagaimana nanti malam timnas Indonesia U23 melawan Turkmenistan.
Apakah bisa benar-benar membuat rakyat Indonesia ini berbangga terhadap permainan yang akan berlangsung pada nanti malam.
Terima kasih sekali lagi Bung Roni Pangemanan, pengamat sepak bola tanah air.
Sampai berjumpa lagi di lain kesempatan.